Terhadap Wakil Ketua Umum Majelis Ulama Indonesia Anwar Abbas digelar di Pengadilan Negeri.
Jakarta Pusat pada hari Rabu. Panji Gumilang, pemimpin Pondok Pesantren Al Zaitun, diwakili tim kuasa hukum sementara pihak tergugat.
Datang bersama tim kuasa hukum. Sebelum masuk ke ruang persidangan,
Pihak Anwar Abbas menyatakan akan menggugat balik Panji Gumilang.

Yang dia lakukan telah menggoyang persoalan-persoalan yang sesungguhnya sedang menjadi sorotan negara, tapi dialihkan.

Diketahui Panji menggugat Anwar secara perdata ke PN Jakarta Pusat.
Untuk membayar ganti rugi imaterial sebesar 1 triliun rupiah.
Karena merasa disudutkan berdasarkan potongan video di media sosial.
Selain Anwar Abbas,
Panji Gumilang juga menggugat.

Sidang gugatan ini kemudian ditunda hingga 2 Agustus mendatang.
Lantaran pihak MUI tidak hadir.
Selain Anwar Abbas dan MUI.
Panji Gumilang juga melayangkan gugatan kepada sejumlah pihak.
Usai mencabut gugatan ke Menko Polhukam Mahfud MD.
Kini Panji menggugat Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil.
Surat gugatan resmi telah dikirim ke pengadilan.
Negeri Bandung pada hari Senin.
Kuasa hukum Panji Gumilang Hendra Effendi kepada cnnindonesia.com menyatakan.
Langkah gugatan lantaran RK dinilai terlalu cepat mengambil kesimpulan dan memframing.
Polemik Pondok Pesantren Al Zaitun melalui pernyataan-pernyataannya.
Sehingga menimbulkan bola liar di tengah masyarakat.
Menanggapi gugatan pimpinan pesantren Al Zaitun itu,
RK melalui unggahan di akun media sosial pribadinya mengaku siap.
Dan berharap permasalahan akan terang.
Jika ditempuh dengan jalur hukum.
dengan jalur hukum
Mengatakan sebagai pemimpin Jawa Barat.
Dirinya berkewajiban menjaga Jawa Barat dan NKRI.
Serta membela umat dan syariat dari hal-hal yang dianggap membahayakan dan meresahkan.
Sebelumnya Ridwan Kamil bersama Majelis Ulama Indonesia dan para ulama.
Membentuk tim investigasi menyusul gelombang protes dari sejumlah ulama dan masyarakat.
Tentang banyaknya pernyataan dan tata cara ibadah.
Yang menuai kontroversi di Ponpes Al Zaitun.
Di Jakarta, dua anak Panji Gumilang dan enam pengurus Ponpes Al Zaitun.
Mangkir dari panggilan Bareskrim Polri pada hari Selasa.
Pemeriksaan dilakukan terkait kasus dugaan tindak pidana pencucian uang di Pondok Pesantren Al Zaitun.
Dua anak Panji Gumilang, IP dan AP, diketahui sebagai pengurus di Pondok Pesantren Al Zaitun.
Masing-masing sebagai Ketua Pengurus Yayasan Pesantren Indonesia dan Sekretaris.
Apabila kedelapan orang tersebut

Maka akan diberikan undangan klarifikasi yang kedua.
Untuk perkembangan kegiatan penyelidikan.
Saudara PG, Bareskrim Polri telah melakukan upaya.
Melaksanakan rapat koordinasi dengan instansi terkait.
Terkait penggunaan audit dana BOS.
Sementara dari hasil koordinasi dengan Kementerian Agama,
Terkait audit dana bos pesantren Al Zaitun.
Hasilnya, Pondok Pesantren Al Zaitun dinyatakan.
Tidak terdaftar di Kemendik.
Dan Kemendiknas. Tim.
Liputan CNN Indonesia.